Kalau ngontrak saya nggak mampu. Tidur di pasar aja sini.
Sambil beli dagangan, sambil ketungguin, sambil kaurusin, terus paginya berangkat.
Kalau nggak laku, ya diiderin, kalau nggak laku benar paling dibagiin. Tukang ojek kantongin, kasihin tukang ojek itu pisang untuk ngopi gitu aja.
Aktivitas jual beli di kawasan Pasar Minggu Jakarta Selatan ini tak pernah sepi. Pun
Bagi seorang pria tua bernama Oman Sulaiman.
Jejak kaki renta Abah Oman pun sudah begitu membekas. Bukan baru satu atau
2 hari berjualan, Abah Oman sudah 60 tahun berkeliling menjual buah pisang.
Kini Abah Oman berusia 73 tahun. Namun ia masih mengingat jelas saat pertama.
Kali berjualan pisang ketika berusia 12 tahun.
berjualan pisang ketika berusia dua belas tahun
Tidak begitu mahal, Abah Oman menjual pisang yang ia pikul 10.000 sampai
Rupiah setiap sisirnya. Setiap hari ada saja warga yang membeli. Beberapa karena
Kebutuhan, ada pula yang karena rasa kasihan melihat Abah masih berjualan di
Kalau pisang udah apa satu pisang. Itu. Contohnya? Iya. Jadi kata orang-orang sini, wah, pakarnya.
Kata paman mah gitu. Masalah pisang tahu aja gitu. Kalau yang jelek, waduh, tahu dah.
Mana berat, bawaannya malas. Jelek mana murah lagi. Kalau ini kan.
Lumayan laku 12,5, 10.000 gitu. Ini kalau ada yang belanja laku 20.000 kadang-kadang.
Nasib Abah Oman memang tak semanis rasa pisang yang ia jual. Sudah 60 tahun.
Lebih berjualan sampai sekarang, pundaknya masih harus menahan beban pikulan yang
Mencapai 50 kg.
Tak hanya itu, Abah berjualan keliling dengan berjalan kaki dari
Kawasan Pasar Minggu hingga kawasan Tanjung Barat, Jakarta Selatan.
Sesekali.
Ia berhenti untuk beristirahat. Kakinya semakin mudah lelah seiring dengan usianya.
Yang semakin menua. Ketika beristirahat, Abah kerap mengingat istri, tiga anak, dan
Dua cucunya. Baginya, keluarga adalah pemberi semangat pantang menyerah.
Sebetulnya Abah bisa saja berjualan di satu tempat atau istilahnya mangkal.
Namun biasanya pisang-pisang yang ia jajakan lebih cepat laris bila berjualan berpindah.
Jika jualan laris manis, untung bersih dari

Ribu setiap hari. Namun tak jarang ia hanya mendapat uang
Rupiah sehari setelah keliling berjualan pisang. Kalau nggak laku benar kan dibagi.
Tukang ojek kantongin kasihin tukang ojek itu bisa untuk ngopi gitu aja. Sama kadang-kadang.
Ada yang 50 kilo, ada yang 40 kilo, ini paling 30 kilo ini. Buat tadi. Di pundak tiap hari tuh. Tapi
Enak aja, sehat gitu. Benar daripada diem aja jadi penyakit. Kalau gini mah Miko udah sehat aja.
Hiruk pikuk lalu lintas pagi ibu kota dan terik matahari yang membakar kulit tak membuatnya.
Menyerah. Terserempet angkutan umum hingga ditipu pedagang lain hingga jutaan rupiah menjadi bagian.
Dari kisah perjalanan hidupnya. Yang utang, utang nggak mau bayar, kasih ditipu lagi sama saya. Tiba-tiba begini, terbang turun pisang.
Saya ada duit nggak?
Ada saya. Udah gitu duitnya dikasih terus saja diambil, lari ke pasar, nggak turun, nggak turun bisa.
Abah Oman tinggal jauh dari keluarga. Istri, anak, dan cucunya tinggal di Cikarang Utara, Kabupaten.
Bekasi, Jawa Barat. Sementara ia mengais rupiah di selatan ibu kota. Ia pernah mengadu nasib berjualan.
Di sekitar tempatnya.
Tinggal, namun Abah lebih banyak merugi karena fisiknya tak mampu mengikuti aktivitas.
Rame. Kalau di sini mah siang malam kalau mau, tapi saya nggak mau siang malam.
Tetap ya siang di sini.
Akhirnya Abah memilih untuk tinggal di Los Buah Blok A Pasar Minggu.
Di tempat ini Abah tidak perlu membayar uang sewa tempat tinggal.
Ya, paling setengah bulan sekali.
Itu kenapa jarang pulang, Mbah?
Ya kalau hasil ngapain pulang.
Itulah, udah hasil baru pulang.
Tidur di pasar aja sini.
Sambil beli dagangan, sambil ketungguin, sambil kaurusin.
Terus paginya berangkat.
Hampir seluruh pemasukannya ia berikan kepada keluarganya ketika ia pulang.
Dan untuk menekan pengeluaran, Abah memilih makan sehari sekali.
dan membeli uang sewa
Di salah satu warung nasi langganannya yang juga menerima utang sang kakek.
Bila tengah tak memiliki uang.
Menu favoritnya nasi, sebutir telur, dan sayur.
Menu sederhana ini adalah salah satu cara Abah Oman untuk menghemat pengeluaran.
Sekali, tapi sekali.
Paling kalau mau paling ketoprak.
Maghrib. Sehari sekali, Bah?
Biar ngirit juga, Bah.
Iya, itulah keadaannya.
Enggak, kalau itu memang enggak.
Yang kalau sono, yang belah sono Sukabumi.
Kenapa tuh, Pak?
Nggak boleh ke mana-mana lagi.
Saya jangan ah, nggak mau.
Lepas makan siang dan beristirahat sejenak.
Abah Oman.
Kembali mengangkat pikulan, bersiap kembali berjualan hingga malam menjelang.
Di usia yang senja, kata menyerah tak pernah ada dalam kamusnya.
Baginya, hidup adalah perjuangan.
Dan selama raganya masih sanggup berjalan.
Ia tetap akan berjualan untuk ia dan keluarga tercinta.
Rian Fernando, Imam Muhairib, Jakarta.